Kita ke informasi selanjutnya, polemik seputar perda larangan tambak udang di Karimun Jawa, Jawa Tengah belum selesai.
Warga setempat menyebut alam Karimun Jawa rusak akibat limbah tambang udang.
Di sisi lain, pemilik tambak udang mengatakan tidak ada kajian tentang pencemaran lingkungan. Sejak dari 2017, hancur pulau kami. Di mana kalian? Bambang Zakaria, warga Karimun Jawa, Kabupaten

Karimun Jawa ini berpengaruh pada warga setempat yang bekerja sebagai nelayan.
Regulasi-regulasi yang diabaikan sehingga muncul dampak-dampak dan pelanggaran-pelanggaran. Jadi ada 4 undang-undang, misalnya pariwisata, lingkungan, Undang-Undang Cipta Kerja, dan pengelolaan pesisir dan pulau-pulau kecil. Dan turunannya kan banyak sekali itu. Nah itu yang tidak diterapkan sehingga timbul dampak. Dampak itu bisa sosial, ekonomi, lingkungan, dan hukum. Sebaliknya, pengusaha tambak udang merasa alasan pencemaran limbah tambak udang tidak berdasar.
Karena selama ini tidak ada kajian dari institusi mana pun yang menyatakan limbah tambak udang merusak perairan Karimun Jawa.
Terlebih, tambak-tambak udang di Karimun Jawa sudah dikelola turun-temurun selama puluhan tahun.
Kita saat ini masih bertanda tanya.
Kenapa dari pihak yang merasa
Menuduh kita harusnya punya alat bukti bahwa itu penyebabnya tambak.
Kalau memang belum ada dasar kajian di dalam kajian ilmiahnya atau minimal laboratorium yang harus dari akademisi.
Ya monggo, silakan aja dituduh kepada kita.
Kalau perlu angkat aja ke hukum.
Kalau memang itu bisa terbukti, silahkan.
Wakil Ketua Komisi 2 DPR mengatakan akan melakukan kunjungan langsung untuk memeriksa dampak limbah tambak udang ke perairan Karimun Jawa.
Sementara terkait perda yang sudah disahkan pada 4
Mei 2023, Komisi 2 DPR akan memberikan rekomendasi ke Kementerian Dalam Negeri untuk dikaji.
Ekonomi warga secara umum tetap bisa up, bisa naik untuk semua pihak, apa pun latar belakang usahanya.
Mungkin nelayan, keramba, apalagi itu yang budidaya rumput laut dan seterusnya.
Itu kan harus kita lindungi.
Ini win-win solution harus kita temukan.
Cuma ternyata perspektifnya juga nggak bisa tunggal.
Sejak pembahasan awal, konsep raperda larangan tambak udang di Karimun Jawa sudah menuai polemik.
Para pemilik tambak udang menilai isu pencemaran adalah alasan yang dipakai sekelompok orang, di antaranya pemilik-pemilik resor. Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.